Penipuan berkedok investasi atau trading kian marak diungkap pihak berwajib.
Yang terbaru, dua orang anak muda yang kerap dijuluki Crazy Rich Medan dan Bandung, Indra Kenz dan Doni Salmanan.
Ditetapkan polisi sebagai tersangka kasus judi binary option.
Apa saja yang mesti diwaspadai agar publik tidak cepat tergiur oleh janji-janji manis meraup kekayaan secara instan?
Saya langsung tanyakan ke Tongam L. Tobing, Kepala Satgas Waspada Investasi.
Selamat sore Pak Tongam, apa kabar Pak? Selamat sore, kabar baik Pak. Salam sehat Pak. Baik, Terima kasih.
Sudah bergabung dengan kita sore ini. Gini Pak Tongam, apa kemudian catatan OJK soal trading binary option ini? Karena
saya kepala satgas waspada investasi tapi kemendak
Pemberantasan investasi ilegal berkedok trading binary option ini dilakukan oleh Satgas Waspada Investasi. Jadi bukan OJK.
Nah, binary option ini memang merupakan suatu kegiatan online yang memprediksi atau tebak-tebakan harga suatu aset bergerak naik atau turun pada jangka waktu tertentu.
Ini memang lebih cenderung seperti perjudian dan bukan merupakan trading karena tidak ada barang yang diperdagangkan.
Dan juga bukan merupakan instrumen investasi.
Karena memang di sana yang ada itu adalah kita mendapatkan uang kita dengan berlipat ganda kalau menang atau hilang sama sekali dari apa yang kita pertaruhkan di sana.
Jadi ini juga menjadi perhatian di masyarakat bahwa binary option ini adalah ilegal di Indonesia dan dilakukan oleh para pialang atau broker dari luar negeri yang juga ilegal di Indonesia.
Oke, karena gini Pak Tongam, narasi yang sering dipakai adalah keuntungan secara instan.
Apa kemudian yang bisa kita perhatikan ciri-ciri lain dari binary option ini?
Kalau di luar sana, di TV sana kita melihat yang sehari-hari kita lihat pamer harta ya oleh afiliator-afiliator itu.
Ya, memang benar.
Ciri utama dari investasi legal termasuk binary option ini adalah memberikan iming-iming imbal hasil sangat tinggi tentunya.
Dan juga ciri lainnya adalah menggunakan toko atau influencer yang memiliki banyak pengikut untuk mempromosikan binary option.
Jadi mereka mempertontonkan kekayaan dengan memamerkan mobil mewah, rumah mewah, transfer dana yang cukup besar yang membuat masyarakat sangat tertarik ikut binary option agar mereka bisa menjadi sama dengan influencer itu.
Jadi kegiatan-kegiatan yang dilakukan dengan binary option ini mudah diminati oleh masyarakat karena itu tadi mereka mempertontonkan kekayaan-kekayaan yang sangat banyak.
Oke, pengawasannya seperti apa sih Pak Tongam?
Apakah cukup dengan memblokir situsnya saja?
Atau platform platform atau aplikasinya saja?
Karena beberapa ini juga dari luar negeri, Pak.
Iya, kegiatan-kegiatan pemblokiran tentu bukan merupakan solusi jangka panjang.
Pada tahun 2019 kita sudah mencantumkan Binomo ini menjadi entitas ilegal dan kami sudah memblokir situs web aplikasinya dan kami umumkan ke masyarakat.
Tapi yang paling utama kita lakukan dengan kemajuan teknologi digital ya.
Yang mereka sangat mudah untuk mengganti aplikasi, membuat baru. Dan
Mengirimkan penawaran-penawaran melalui media sosial.
Yang paling utama kita lakukan sebenarnya edukasi kepada masyarakat kita.
Agar masyarakat kita paham bahwa di dalam perdagangan itu ada risiko.
Risiko untuk kalah dan risiko untuk tentu untuk mendapatkan untung.
Tetapi di binary option ini adalah mirip seperti perjudian dan kita minta masyarakat untuk tidak ikut di sana.
Oke, gini Pak Togam.
Ada yang mengatakan bahwa seharusnya platform platform yang mencirikan soal judi online ini kan.
Seharusnya sudah masuk ke dalam radau pantauan.
Kok baru sekarang gitu loh Pak ditindak?
Apakah kemudian karena sudah banyak korban yang melapor?
Atau apa namanya sudah banyak yang dirugikan?
Karena afiliatornya ini sudah terlanjur jadi crazy rich gitu Pak Tongam.
Iya, kegiatan-kegiatan binary option.
Kemudian pialang berjangka komoditi ilegal.
Ini sudah kita.
Blokir dalam waktu lama ini.
Satgas Waspada Investasi telah memblokir 634 entitas yang melakukan kegiatan-kegiatan ini.
Tetapi memang benar bahwa contohnya Binomo.
Binomo itu sudah kita blokir pada 2000.
Nah, pada 2022 ini muncul suatu masalah bahwa ada masyarakat yang dirugikan.
Kami menduga memang masyarakat kita yang ikut di binary option ini.
Ada juga yang pernah mendapatkan keuntungan.
Makanya masyarakat tidak melaporkan kepada pihak kepolisian.
Tapi dia melaporkan pada saat ada kerugian seperti tahun-tahun ini.
Oleh karena itu kami juga meminta kepada masyarakat agar perlu memahami bahwa kegiatan-kegiatan ilegal ini.
Harus didasari dengan bahwa mereka ini bisa menanggung risikonya.
Risiko tentunya, risiko kalah atau menang.
Kalau masyarakat kita yang tidak memahami risiko ini,
Ya silakan jangan ikut untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang berisiko tinggi ini.
Jadi bukan kecolongan ya Pak Tongam ya?
Ya, kita sudah blokir sejak lama.
Hanya saja memang itu tadi.
Kami melihat bahwa penawaran-penawaran dengan kemajuan teknologi informasi saat ini.
Sangat mudah bagi mereka untuk melakukan penawaran dengan media sosial.
Yang bisa dengan mudah juga diterima oleh masyarakat yang rata-rata punya Android.
Oleh karena itu dari satu sisi kita memblokir para pelaku ini.
Di sisi lain memang yang perlu kita harapkan adalah bagaimana kewaspadaan masyarakat.
Bahwa kita jangan selalu mengikuti kegiatan-kegiatan ilegal ini sehingga kita dirugikan.
Supaya tidak terjebak dengan platform serupa yang bertajuk trading online ini.
Kira kira apa hal yang paling penting untuk diwaspadai masyarakat?
Supaya tidak tergoda untuk berinvestasi seperti ini atau berjudi seperti ini, Pak Tongam?
Ya, ada hal penting yang kami sampaikan kepada masyarakat dan sangat mudah sebenarnya.
Apabila masyarakat kita menemukan atau menerima penawaran investasi dengan iming-iming imbal hasil tinggi,
Legal dan logis.
Legal artinya cek izinnya.
Izin badan hukumnya.
Kalau nggak ada jangan diikuti.
Kalau kita lihat perdagangan berjangka komoditi diawasi oleh Bappebti, maka cek legalitasnya di Bappebti.
Kemudian L yang kedua adalah logis.
Rasionalisasi imbal hasil.
Sangat tidak masuk akal kalau di dalam perdagangan.
Dalam trading, seseorang itu menawarkan akan mendapatkan keuntungan yang pasti atau profit sharing.
Karena dalam perdagangan bisa saja harga turun, harga naik yang membuat kita rugi atau untung.
Jadi selalu berisiko.
Dari misalnya trading saham atau forex dengan binary option ini apa sih, Pak Tongam?
Ya, binary option ini memang sesuatu permainan ya.
Tebak-tebakan di mana mirip seperti judi kita memilih harga naik atau turun tidak merupakan sarana perdagangan tentunya.
Kalau di trading forex dalam konteks yang legal, tentu kita mempunyai underlying transaksi.
Ada barang atau komoditi yang kita perdagangkan di sana.
Dan kita memiliki suatu.
Kemungkinan untuk mendapatkan kembali uang kita dan tidak loss sama sekali.
Kalau kita memang di dalam trading itu melakukan perdagangan.
Di perdagangan komoditi.
Oke, artinya kemudian mekanisme secara informasi pun sederhana juga untuk bisa membedakan mana yang legal atau yang tidak ilegal begitu.
Atau ilegal begitu ya Pak Tongam ya.
Mekanisme pelaporan bagaimana Pak kalau ada kecurigaan?
Kami meminta masyarakat apabila menemukan suatu informasi mengenai investasi legal yang memberikan iming-iming keuntungan tidak rasional.
Jadi agar menyampaikan informasi ke Satgas Waspada Investasi melalui email waspadainvestasi@ojk.go.id.
Tetapi apabila masyarakat sudah merasa dirugikan oleh pelaku pelaku investasi legal ini.
Kami mendorong untuk dilaporkan ke polisi agar dilakukan proses hukum dan untuk menimbulkan efek jerah bagi pelakunya.
Untuk jangka panjang.
Tongam, perlu tidak ya Pak ada edukasi begitu ya soal finance, soal keuangan, termasuk soal investasi ini di tengah masyarakat agar tidak mudah ditipu begitu?
Ya, yang menjadi hal utama yang dilakukan Satgas Waspada Investasi adalah edukasi sebenarnya.
Ini ibarat supply demand.
Mereka itu ada karena pasarnya di Indonesia masih ada.
Oleh karena itu yang kita pengaruhi adalah masyarakat kita agar tidak menjadi pasar yang potensial bagi pelaku-pelaku penipuan ini.
Jadi edukasi secara
Finansial dan edukasi digital juga menjadi yang utama kita lakukan agar masyarakat kita sadar dan mengetahui bahwa yang mana yang harus diikuti dan yang mana yang tidak bisa diikuti.
Oke, termasuk juga menggunakan peran dari selebriti begitu ya, Pak Tongam ya?
Ini juga iming iming yang cukup ampuh dipakai untuk menipu ya.
Ya, jangan cepat percaya.
Baik, kita sudah mendapatkan sejumlah informasi dan perspektif dari Satgas Investasi OJK ini juga sudah memberikan sejumlah analisa dan juga sejumlah mekanisme pelaporan bagaimana kemudian mewaspadai soal judi online ini ya.
Dan itu tadi perlu edukasi dan juga memastikan bahwa aplikasi yang terhubung dengan sejumlah platform ini juga harus dilihat legalitasnya.
Baik, terima kasih Pak Tongam L. Tobing, Ketua Satgas Waspada Investasi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.